World Superbike Championship 2021 akan berlangsung pada 20 dan 21 November 2021.
Di mana balapan kelas dunia ini berlangsung di Pertamina Mandalika International Street Circuit.
Yang juga nantinya akan menjadi lokasi penyelenggaraan MotoGP 2022.
Kita akan simak bersama profil dari sirkuit yang area pinggir aspalnya ini dicat dengan motif batik ya.
Berdasarkan data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ini dia, ada negara kita Indonesia dan sirkuit Mandalika terletak di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Lintasan bernama resmi Pertamina Mandalika International Street Circuit ini dibangun di atas lahan seluas 130 hektar.
Dan sirkuit ini berada di dalam kawasan ekonomi khusus pariwisata Mandalika.
Dan ini nih yang menarik untuk diketahui, street circuit ini berbeda dengan sirkuit street.
Jadi kalau sirkuit street adalah jalanan yang dibuat menjadi sirkuit seperti di Monaco, Singapura, dan juga Macau.
Sedangkan konsep ini street circuit ya, dilihat di Mandalika ini jika sedang tidak dipakai balapan maka akhirnya menjadi kawasan pariwisata.
Jadi artinya masyarakat bisa menggunakan sebagian dari treknya untuk bisa jogging.
Tapi harus diingat bahwa tidak boleh di lintasan utama karena itu khusus akan digunakan untuk balapan.
Selanjutnya, menurut situs resmi World Superbike, Pertamina Mandalika International Street Circuit ini memiliki panjangnya
Km atau tepatnya sekitar 4.310 meter.
Biasanya yang juga ingin diketahui adalah jumlah tikungannya.
Ini dia, ada 17 tikungan di sirkuit ini, di mana 11-nya mengarah ke kanan.
Dan enam lainnya.
Ke arah kiri.
Seperti sirkuit pada umumnya, sirkuit ini juga memiliki lintasan lurus yang akan menjadi titik start dan juga titik finishnya.
Panjangnya adalah 507 meter.
Kalau nonton balapan ini yang juga paling seru adalah sorak-sorai ya dari para penontonnya.
Nah, penonton sirkuit Mandalika ini sebenarnya kapasitasnya bisa menampung hingga 200 ribu orang.
Tapi khusus untuk event World Superbike nanti,
Hanya akan tersedia untuk 25.000 penonton saja.
Di mana area penonton di sirkuit Mandalika ini akan tersebar di Hospitality Suites.
Dan juga sejumlah titik grandstands lainnya yang ada di sekitar sana.
Selanjutnya yang juga jadi fasilitas dari sirkuit yang satu ini.
Adalah area paddock sirkuit Mandalika yang bisa diisi sekitar 40 tim.
Ya, keren ya. Ini miliknya Indonesia nih ya.
Adanya di Indonesia.
Itulah tadi profil sirkuit Mandalika di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Dan tentu kita berharap ya, sirkuit ini bisa memberikan dampak positif.
Baik di bidang olahraga hingga ekonomi dan juga pariwisata.